Dahulu kala hiduplah seorang prajurit.
Dia adalah pria muda yang menawan.
Suatu hari, dia kembali ke rumahnya dari perang.
Bersyukur dia masih hidup.
Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan.
Dia melanjutkan langkahnya dengan pedang di sisinya.
Lalu tiba-tiba ada di jalan dia melihat seorang penyihir yang mengerikan.
Selamat malam, prajurit. Pedang yang bagus dan ransel besar yang kau miliki.
Selamat malam, kau baik sekali, penyihir tua.
Bibir penyihir itu bergetar dan bibir prajurit menggigil.
Dia sangat tidak tersentuh.
Oleh sifatnya yang mengerikan.
Kau benar-benar seorang prajurit dengan tas dan juga pedangmu.
Beberapa orang bahkan mungkin salah mengira kau sebagai pangeran.
Katakan, apakah kau ingin memiliki uang sebanyak yang kau inginkan?
Penyihir itu sadar dan dia tumbuh terpesona.
Dia tidak menyadari dia seharusnya khawatir.
Dia menunjuk ke sebuah pohon di ujung hutan dan menyuruhnya untuk melihat.
Bisakah kau melihat pohon besar itu?
Pohon, tapi apa yang akan kulakukan di bawah pohon?
Ya, pohon itu begitu dalam dan aku akan ikatkan tali pada.

Aku akan menarikmu kembali setelah kau memberiku tanda.
Karena di dalam pohon itu ada emas. Jangan ragu.
Tentara itu ragu dan dia mengangkat alisnya.
Ada emas di pohon itu, tapi bagaimana?
Penyihir itu mulai menjelaskan semuanya.
Setelah kau masuk ke dalamnya, kau akan melihat aula.
Ada lentera di sana, jadi cukup terang.
Kau akan melihat tiga pintu dari kiri ke kanan.
Di dalam gembok akan ada kunci.
Dan di ruang pertama, apakah kau tahu apa yang akan kau lihat?
Itu peti besar di tengah lantai.
Tapi waspadalah terhadap anjing yang berdiri di pintu itu.
Prajurit itu sekarang penasaran.
Anjing itu memiliki mata yang sangat.
Lebar, tapi lakukan, jangan.
Khawatir, aku punya kejutan.
Sang penyihir mengambil celemek berwarna biru.
Ini akan melindungimu.
Dia berkata sambil tersenyum.
Letakkan anjing itu di atas ini dan dia akan sibuk sebentar.
Sekarang si penyihir terus menjelaskan alur ceritanya.
Bagaimana ada koin tembaga dan perak dan semuanya.
Tapi waspadalah terhadap anjing itu di tumitmu.
Karena matanya sebesar roda kereta.
Dia terus mengatakan bahwa celemek itu akan membantu.
Dan kemudian dia bisa mengambil semua koin untuk dirinya.
Tentara itu senang dan dia pun melakukannya.
Ini tidak buruk sama sekali.
Sungguh, ini tidak buruk.
Tapi.
Apa yang harus kuberikan padamu?
Kau pasti menginginkan sesuatu, iya kan?
Yang aku inginkan adalah sekotak timah.
Nenekku lupa kalau terakhir kali dia itu ada di sana.
Maka ikatlah tali di pinggangku.
Maka si penyihir mengikatkan tali di sekeliling pinggangnya.
Dan dia naik pohon.
Lalu dia turun.
Dia meluncur ke bawah.
Dan tiba di sebuah ruangan.
Di mana ada lentera di setiap dindingnya.
Tentara itu berjalan untuk melakukan yang terbaik.
Dan ada anjingnya berdiri di atas peti.
Kau terlihat seperti anjing yang baik.
Tentara itu mengangkat anjing dan menempatkannya untuk tidur siang.
Dia disimpan di celemek dan tidak membuat suara.
Tentara itu melihat sekeliling.
Saat dia mengumpulkan koin ke dalam tasnya.
Dia pergi ke kamar lain untuk menyenangkan wanita tua.
Seperti yang dia bilang, katanya ada anjing dengan mata yang besar.
Matanya begitu besar mengejutkan prajurit itu.
Dia mengambil anjing itu dan meletakkannya di celemek.
Tetapi ketika dia membuka peti, dia menginginkan lebih.
Prajurit itu melihat perak yang ada di dalam peti.
Lalu dia membuang tembaga yang dia miliki.
Perak lebih baik dari tembaga.
Tentara itu mengosongkan isi tasnya yang penuh dengan tembaga untuk mengisinya dengan perak yang baru saja dia temukan.
Ternyata memang anjing itu lebih besar dari yang diharapkan.
Dengan mata yang begitu besar, dia terperangah.
Dia mengambil anjing itu dan menempatkannya di celemek dan membuka peti.
Dia berpikir dia salah.
Ada begitu banyak emas.
Jadi dia mengosongkan perak dan membuangnya.
Dia mengisi tasnya dengan koin-koin emas.
Penyihir menariknya ke atas saat dia membawa kotak timah.
Saat dia tiba di permukaan, penyihir itu mencoba merebutnya dari dia.
Apa yang akan kau lakukan dengan kotak tua itu?
Itu bukan urusanmu, anak muda.
Katakan padaku atau.
Tidak, kau telah mengkhianati aku.
Sampai jumpa, penyihir tua.
Tentara itu berjalan ke kota pada hari itu.
Dia menyewa kamar terbaik, makanan terbaik, memiliki segalanya dengan caranya.
Sekarang prajurit itu telah menjadi bangsawan.
Orang-orang memberitahu dia tentang yang terjadi di kota ini.
Tentang raja mereka dan betapa cantiknya putri sang raja.
Bisakah aku pergi menemuinya?
Tentu tidak, kau tidak bisa.
Raja berharap tidak ada yang melihatnya.
Dia tinggal di sebuah benteng besar yang terbuat dari tembaga.
Raja melihat sang putri menikahi seorang prajurit dan dia tidak suka itu sedikit pun.
Aku tidak mengerti kenapa seorang prajurit tidak baik.
tentara itu tidak baik
Tentara itu.
tentara itu kaya karena kekayaannya
Tetapi dia hanya memiliki kekayaan untuk dibelanjakan dan tidak ada penghasilan.
Dan karena dia tidak bertanggung jawab menghabiskan, hanya ada beberapa koin kecil yang tersisa.
Dia harus pindah ke loteng timah.
Dia duduk di loteng mungil barunya dan menjahit sepatunya.
Kamar itu sangat gelap.
Dan dia terlalu miskin untuk membeli sebuah lilin.
Aku tidak bisa bertahan dengan situasi ini.
Tapi kemudian dia teringat kotak timah.
Dia melihat tunggul kayu sangat kecil dan tipis.
Itu bisa membuat cahaya dan aku bisa bertahan malam ini.
Jadi dia membuka kotak itu dan mencoba menyalakan api.
Saat dia melakukannya, seekor anjing tiba.
Anjing yang berdiri mencari perhatian.
Apa yang diperintahkan tuanku?
Dia menawarkan sesuatu.
Aku siap membantumu. Kau dapat melakukan apa pun.
Apa pun yang kuinginkan, apa pun itu.
Tentara itu kagum.
Dia berpikir tentang itu dan berkata dengan riang.
Pergilah anjing dan ambilkan aku uang.
Anjing itu menghilang dan ketika dia kembali.
Dia membawa sekantong koin.
Lalu prajurit itu kembali ke tempat sebelumnya dengan berlian dan emas.
Tetapi dia kesepian sehingga dia menginginkan seorang istri.
Aku tahu ini sudah tengah malam.
Tapi aku ingin bertemu sang putri. Aku ingin bertemu dia.
Dan sebelum prajurit itu bisa berkedip, anjing itu membawakan sesuatu.
Di lantai itu terbaring sang putri.
Dan prajurit itu sangat senang.
Keesokan harinya, setelah skema sang prajurit, sang putri bangun dan berkata dia telah bermimpi.
Macam apa?
Ada seekor anjing dan seorang prajurit.
Itu yang kulihat.
Dan sementara aku tidur, dia menciumku.
Itu hanya mimpi dan tidak ada lebihnya.
Raja mengerutkan alisnya dengan khawatir.
Dia kemudian menyuruh seorang wanita pembantu untuk menjaga anaknya.
Untuk melihat apakah itu mimpi atau tipuan.
Prajurit itu ingin sekali melihatnya.
Jadi dia menyuruh anjingnya untuk membawa sang putri.
Anjing itu membawa sang putri dengan sekejap mata.
Tapi dia tidak tahu pelayan itu seorang mata-mata.
Dia memakai sepatu bootnya dan mengejarnya turun.
Dan mengikutinya ke sebuah rumah di kota.
Sekarang aku tahu ini bukan hanya mimpi.
Aku akan melakukan apa yang aku bisa untuk menjaga dia dari tipuan mereka.
Aku akan menggambar garis silang kapur di pintu mereka.
Setelah melakukan itu, sang pelayan pun pergi.
Dan kita tahu untuk apa.
Dan ketika anjing melihat rencananya yang pintar.
Anjing itu menggambar silang di setiap rumah.
Pagi hari berikutnya, raja dan ratu, wanita tua yang menunggu.
Dan semua petugas datang untuk melihat di mana sang putri berada.
Apa dia di sana, di penginapan?
Tidak, itu di sana, suamiku sayang.
Ada begitu banyak garis silang di setiap rumah.
Itu membingungkan semua prajurit dan penjaga.
Mereka semua mulai berdebat.
Tapi ratu itu pintar.
Dia telah menyimpan sekantung gandum di punggung putrinya.
Gandum gandum itu jatuh dan mengungkapkan di mana sang putri berada.
Ratu menunjuk ke jejak gandum dan para penjaga masuk ke dalam.
Di sana mereka menangkap seorang pria yang berusaha bersembunyi.
Untuk kejahatannya itu dia dijatuhi hukuman mati.
Namun sebelum itu, dia minta keinginan terakhirnya.
Adalah sebuah kebiasaan untuk membiarkan seseorang memiliki keinginan terakhirnya.
Aku menginginkan sebuah api unggun.
Raja tidak akan menyangkal keinginannya.
Dan prajurit itu mengambil kotak tinder dan menyalakan api.
Anjing itu muncul.
Di sana dia berdiri.
Sang prajurit tersenyum karena tahu anjing itu akan datang.
Aku tahu kau akan datang.
Itu memang benar bahwa anjing adalah sahabat manusia.
Dan anjing itu menggonggong di depan dewan dan mereka semua melarikan diri.
Raja dan ratu mencoba lari, tetapi anjing itu berdiri di jalan mereka.
Kau adalah seorang penyihir jahat.
Yang mulia, tolong dengarkan aku.
Aku bukan orang jahat.
Aku hanya mencintai putrimu.
Aku akui aku menggunakan kotak Tinder untuk menemui sang putri.
Tidak akan aku sakiti.
Seorang penyihir tua menginginkannya.
Tapi aku pikir dia bisa menggunakannya untuk sesuatu yang salah.
Aku mengalahkannya dan mengambil kotak Tinder untuk diriku sendiri.
Apakah kau berjanji untuk membuat putriku bahagia tanpa bantuan kotak tindermu?
Raja dan ratu melihat cinta sejati di matanya.
Sang putri tersenyum karena dia pikir pria itu cukup gagah.
Dia terkesan dengan keberaniannya.
Apakah kau berjanji untuk membuat putriku bahagia tanpa bantuan kotak tindermu?
Aku akan menjadi kontak Tindernya.
Aku akan bekerja keras dan memenuhi setiap keinginannya.
Aku akan menghancurkan kotak tinder ini dengan segera.
Dan dengan demikian, prajurit itu menjadi penguasa dan hidup dengan kehidupan yang baik dengan istrinya dan anjing-anjing ajaib.

salah sebab tak melihat
circle di dalam tembakan dua ribu sembilan belas adalah waiteran dan prince aurait